Kita cari pinjaman aja, Pak, buat naik haji.
Sampai di sana, kalau perlu kita pura-pura bohong.
Uang kita tuh kecurian.
Terus sampai di sana ya kita minta bantuan deh sama jamaah-jamaah yang lain.
Atau kalau perlu ibu pura-pura pakai cadar.
Terus ibu pura-pura ngemis.
Terus, ya di sana kan banyak yang dermawan, Pak.
Apa, Bu? Jauh-jauh ke tanah suci cuma pura-pura jadi pengemis.
Ya, Pak. Bu, kerupuk.
Bu, kita langsung setor ke bank uang naik hajinya, Bu.
Alhamdulillah ya Bu ya, kita bisa naik haji hasil dari penjualan kita ini.
Allah kasih kita kesempatan untuk berhaji.
Ayo Mas, nanti keburu tutup banknya.

Gimana sih? Jalan seenaknya. Jalan yang bener dong, lama banget.
Kalian mau pada ke mana sih?
Pada sok sibuk banget. Hah?
Jalan aja pada sok buru-buru.
Emang ini jalanan punya kalian apa?
Ibu, kami memang.
Mau buru-buru, mau ke bank.
Kalian mau ke bank, pasti kalian mau cari utangan untuk modal usaha kerupuk ya?
Bukan, Bu. Kami berdua mau setor ongkos naik haji.
Iya Bu, betul. Mohon doanya Bu ya.
Kami mau naik haji ke Tanah Suci.
Apa? Kalian mau pergi haji?
Sini, perlihatkan sama kami.
Dapat duit dari mana?
Alhamdulillah, Bu. Kami sudah bertahun-tahun menabung untuk menjalankan rukun Islam yang kelima.
Sudah, sudah, sudah. Mendingan kita pergi.
Nanti arisan kita terlambat.
Eh, kalian berdua jangan sombong ya.
Kami juga bisa naik haji seperti kalian.

Ibu-ibu, saya masih nggak bisa terima deh. Masa si Anissa sama Yusuf bisa pergi haji?
Iya, mereka tuh cuma tukang kerupuk. Masa mau naik haji?
Bu Kades aja belum naik haji, masa warganya yang hanya tukang kerupuk bisa naik haji?
Sebel nggak tuh?
bukan aja gak usah arisan
Saya tuh udah gak mood, rasanya muka saya tuh ketampar tau gak?
Masa tukang kerupuk aja bisa pergi haji?
Kita nggak boleh kalah, ibu-ibu.
Iya, kita harus kompak tahun depan naik haji.
Iya, Bu. Bagaimana caranya?
Usahakan ingat, naik haji ONH plus.
Bener tuh.
Pak, Bapak kan kades.
Masa Kades belum pergi haji?
Gengsi tau gak sih, Pak?
Bu, siapa sih yang gak pengen haji?
Kita uang dari mana?
Ibu jangan mimpi.
Aku ini kades, gajinya tidak seberapa.
Kita nggak punya uang.
Pak, mikir dong Pak, mikir.
Terserah dia mau gimana caranya.
Masa bapak yang kades kalah sama tukang jual kerupuk tuh?
Biarkanlah, Bu. Mungkin Anissa dan Yusuf sudah punya persiapan sejak dulu.
Sehingga mereka bisa pergi haji.
Atau mungkin mereka bisa mendapatkan rezeki.
Semua sudah diatur, Bu.
Bapak kalau dipanggilnya Pak Haji Kades, bagus kan, Pak?
Jadinya tuh mewah.
Gitu kedengerannya.
Masa Bapak nggak mau?
Bukan untuk Ria.
Atau untuk bermegah-megahan.
Ah, aku nggak peduli deh, Pak.
Pokoknya kita harus pergi haji.
Bapak kan kades, ya cari cara deh.
Yang penting kita punya uang buat pergi haji.
Kalau Bapak nggak menuhin keinginan aku, Bapak akan menyesal seumur hidup.
Bu, Ibu mau ke mana?
Jawab aku, Bu.
Pak, aku mau pergi dari rumah ini.
Bu, aku mohon, Ibu jangan pergi.
Kita kan bisa bicarakan ini dengan baik-baik.
Kamu gak mau penuhi permintaanku.
Kamu keterlaluan, Pak.
Aku mau kita naik haji supaya nggak kalah dengan si Anissa dan Yusuf.
Bu Kades, Bu Sari, dan Bu Reni.
Sama seperti kita.
Aku mau modal kita kembali dengan utuh.
Bu, bangun dong.
Nanti subuhnya keburu habis loh.
Pak, aku nggak mau sholat subuh.
Aku cuman mau kita pergi haji.
Terserah Bapak deh. Gimana caranya pokoknya kita harus pergi haji.
Masya Allah, Bu.
Pergi haji kok kayak mau ke pasar.
Jadi Bapak nggak mau cari cara supaya kita bisa pergi haji?
Ya udah, kalau gitu aku minta cerai.
Astagfirullah, Bu.
Ibu bicara apa sih?
Ah, udah deh, Pak.
Bapak akan lakukan apa yang Ibu suruh.
apa yang ibu suruh
Kapan Bapak mau bangkit lagi, Pak?
Ibu tuh bosan ngeliat bapak seperti ini terus tiap hari.
Bapak nggak ada kerjaan.
Nggak punya duit lagi.
Sejak usaha Bapak bangkrut.
Bapak benar-benar drop.
Bapak juga bingung harus gimana lagi.
Bapak tuh jangan ngajak ibu ikut stres.
Bapak yang bangkrut.
Ibu yang diajak pusing.
Pak, ibu tuh pengen naik haji.
Anissa sama Yusuf, tukang kerupuk itu aja bisa naik haji, Pak.
Masa kita enggak?
Pak, Ibu tuh serius.
Makanya Bapak jangan di rumah terus.
Sana Bapak bergaul, cari kerja.
Jaja, keluar kamu, Ja.
Wah, Bu, ada debt.
Bapak harus gimana nih, Bu?
Terserah Bapak deh.
Ibu gak mau tahu.
Ya udah Bapak buka.
Cepet bayar utang lo.
Sabar, Pak, sabar.
Pak, Pak, Pak.
Tolong lepasin suamiku, Pak.
Kita pasti akan bayar kok.
Kamu sudah sering berbohong.
Kalau kamu nggak bayar hutang kamu,
Tadi nggak ikut.
Insya Allah semuanya benar.
Emang yang namanya kota Mekah itu banyak tempat-tempat yang mustajab.
Tapi bukan berarti kalau di sini doa kita nggak diterima sama Allah.
Allah itu maha mendengar, lagi maha melihat.
Ente berdoa aja.
Kalau ente punya rezeki, ya, ente datang tuh ke tanah suci.
Insya Allah apa yang ente hajatin diterima sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nih contohnya aneh.
Sepulangnya dari tanah suci, alhamdulillah rezeki ane ditambah sama Allah.
Yang bener, Pak Haji.
Ente gak percaya banget sama aneh.
Ente tahu, dulu aneh ke tanah suci cuma modal nekat doang, Ja.
Tapi di sono ane berdoa sungguh-sungguh.
Begitu sampai Baitullah, ane doa sejadi-jadinya.
Ya Allah, berikan ane rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah, yang thayyibah.
Ente tahu, sepulangnya ane pulang dari tanah suci.
Rezeki ane ditambah sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ente juga bisa begitu, Ja.
Ah, elah ente serius.
Beneran ini mah.
Tapi kuncinya cuma satu.
gimana mau dapet
Yaudah kalau gitu, ane pulang dulu.
Apaan sih, Pak?
Ada apa sih, Pak?
Bapak pengen naik haji.
Supaya Bapak bisa berdoa di sana agar utang-utang Bapak cepat lunas.
Dan Bapak mau berdoa sama Allah supaya ada jalan agar hutang-hutang kita lunas, Pak.
Tadi kata Pak Haji, kalau kita berdoa di tanah suci, doa kita pasti dikabul Allah, Bu.
Dia aja nekat pergi tanah suci, pulang-pulang doanya dikabulkan.
Tunggu apa lagi, Pak?
Kita harus naik haji tahun depan.
Jangan mau kalah sama si Yusuf.
Ya, tapi uang dari mana, Bu?
Pak, kita cari pinjaman aja, Pak, buat naik haji.
Sampai di sana, kalau perlu kita pura-pura bohong.
Uang kita tuh kecurian.
Terus sampai di sana ya kita minta bantuan deh sama jamaah-jamaah yang lain.
Atau kalau perlu ibu pura-pura pakai cadar.
Terus ibu pura-pura ngemis.
Terus ya di sana kan banyak yang dermawan.
Jauh-jauh ke tanah suci cuma pura-pura jadi pengemis.
Kita dapat gelar haji.
Terus Bapak bisa berdoa sama Allah supaya hutang-hutang Bapak tuh cepet lunas.
Dan kita berusaha cari modal duit dengan cara mengemis atau apa aja deh, Pak.
oke pak jika scandi